Itu wilayahnya yudikatif, wilayahnya pengadilan.
Kita tidak bisa ikut campur.
Tetapi saya kira keputusan yang ada.
Saya melihat pertimbangan fakta-fakta, pertimbangan bukti-bukti.
Juga saya kira kesaksian dari para saksi itu menjadi penting dalam keputusan yang kemarin saya lihat.
Tapi sekali lagi, kita tidak bisa memberikan komentar.
Ya. Sudah cukup adil berarti Pak putusannya, Pak?
Itu sudah diputuskan.
Dan kita harus menghormati, semuanya harus menghormati keputusan yang ada.